Saya, biar saya berangkat langsung dari sini. Ya. Ya, baik, baik, Pak. Ya, ya sudah, saya ke sana dulu ya, Pak ya. Ya, sudah. Nasib Irwin lebih lama lagi tinggal di sel.
Semoga setelah ini ada perubahan sedikit pada anakku itu.
Buka juga. Pak Haji, masa saya sendiri sih yang bawa kayak beginian, Pak Haji? Ah, udah, bawel lu ah. Ngomong aja kayak nenek-nenek kagak dapet siri lu. Kalau dia nggak pantas bawa gituan, dia tangannya kasar ah. Pak Haji nanti dibilangin Pak Maman loh.
Pak Maman bakalan marah kalau Pak Haji udah nampung Bianca di sini.
Saya marah ke kamu, kamu dan ibu juga.
Kenapa Pak Maman marah? Ada hak apa, ha?
Hak orang yang memberi tumpangan kepada ibu selama ini.
Ibu tahu, semalam suami ibu berusaha mencuri sertifikat rumah saya.
Ih, dasar Irwinsa geblek.
Semalam juga saya sudah bawa ke kantor polisi. Sekarang dia di penjara.
Kok Pak Maman tega banget sih sama suami saya?
Ih, ya tega lah. Siapa juga yang mau rumahnya diambil.
Ih, kamu tuh gak punya perasaan ya? Selalu aja nyalahin orang.
Sudah diam semua.
Bu Bianca, Retno, dengarkan.
Kalian ini sudah jadi istri, sudah jadi ibu.
Ngapain main kabur-kaburan segala?
Kalian tuh bukan jadi contoh yang baik untuk anak-anak kalian.
Bu Bianca, dengar sekarang.
Saya akan lepas tuntutan ke suami ibu.
Tapi suami ibu, ibu dan anak.
Anak juga harus membayar kebaikan saya.
Kalian harus tinggal di rumah saya.
Dan ibu harus membantu Retno mengurus rumah.
Enggak mau.
Kalau saya lihat kalian kabur-kaburan lagi,
Saya tidak akan kasih izin masuk ke rumah saya lagi.
Dan sekarang balik ke rumah.
Kamu sih ikut-ikutan kabur juga.
Ih, kamu juga sih.
Eh, Pak Haji.
Kalau saya lihat Pak Haji ngebelain lagi mantu saya,
Atau nyembunyiin mantu saya.
Aduh, Pak Maman.
Kelakuan mereka itu memalukan.

bekerja sampai tontonan
Deh.
mengindik sepatah el rb
Sama-sama licik.
Saya nggak tahu apa yang
dalam suatu wakil satw
Di belakang saya? Hmm? Masih
Memeras Jody, memperalat Jody dengan dalih cinta untuk kepentingan kamu sendiri.
Tante, ini fitnah apa lagi sekarang?
Papa kamu di penjara kenapa? Hmm? Kasusnya apa?
Perampokan? Pencurian? Penipuan? Apa?
Saya tidak percaya dengan keberuntungan. Tiba-tiba papa kamu bisa satu sel sama anak saya, Jojo.
Ini bukan urusan tante.
Memang bukan urusan saya. Tapi sekarang sudah jadi urusan saya.
Karena kamu mau memperalat Jody supaya papa kamu keluar, iya?
Bukan kayak gitu, Tante kenapa nuduh aku kayak gini sih sekarang?
Tante Nona tuh nggak tahu kenapa Papa sama Jody dalam satu sel.
Winona, Winona. Kamu nggak tahu ya seberapa besar
Bahayanya kamu mau main api dengan keluarga saya.
Tante, aku tuh udah capek, Tante ya. Aku capek ngejelasin ke semua orang.
Aku tuh sama Jody udah gak ada apa-apa. Kalau tante nggak percaya, tante tanya aja langsung sama Jody.
Kamu tuh hebat sekali ya. Hebat sekali bersandiwara dan acting.
Terus kamu pikir saya bisa percaya sama omongan kamu? Iya.
Jauhi Jody atau keluarga kamu makin hancur.
Yaudah, yaudah. Kalau emang tante nggak percaya sama Nona, tante buktiin aja sendiri.
Apa? Tante kasih aja Nona pekerjaan di kantor Tante.
Oh, kamu mau ganti dalih ya?
Gantian sekarang kamu mau hancurkan, iya, hancurkan kantor saya.
Tadi Jody yang kamu mau hancurin. Sekarang kantor saya mau kamu hancurin.
Jangan pernah jadi pemimpi, Winona.
Tante, tante tuh kenapa sih nggak ngerti? Bukan gitu maksud Nona.
Gini loh Tante, kalau emang nanti Nona kerja di kantor Tante,
Otomatis tante kan bisa pantau Nona 24 jam.
Tante bisa tahu Nona ngapain aja, Tante bisa tahu Nona sama Jody masih berhubungan apa enggak, ya kan?
Winona ini ada benarnya juga.
Tapi saya tidak boleh dikadalin begitu aja.
Halo, kamu tolong datang ke kantin di kantor polisi ya. Sekarang.
Fresa nelfon siapa ya? Duh, aku jadi takut nih.
Jangan-jangan Om Herlambang lagi. Aduh, aku diapain ya?
Loh, kok?
Pak, kok.
Pak Maman ada di sini.
Begini Pak, tadi saya telepon ke rumah. Katanya ibu ada di sini, kata si Bibi.
Jadi rumah saya dekat sini, Pak. Jadi saya pikir saya mampir lah.
Mau lihat-lihat takut ada apa-apa, Pak.
Oh iya. Jadi memang nggak salah kalau istri saya ini memilih Pak Maman.
Sangat cocok sekali. Supir yang setia. Begini nih Pak Maman.
Saya memang lagi menghukum Jody.
Sebagai orang tua kan nggak mau kalau anaknya itu ya.
Iya kan? Dalam jurang kebodohan. Saya nggak mau.
Saya bisa paham, Pak. Saya paham benar perasaan Bapak.
Memang susah sekali untuk menghukum anak sendiri.
Ya, tapi kadang-kadang itu yang terbaik buat semua, Pak.
Jody, andai kamu tahu betapa sayangnya Papa sama kamu.
Irwin, semoga suatu hari nanti kamu tahu kenapa saya melakukan semua ini.
Oh, jadi bagaimana baiknya, Pak? Saya apa ke rumah Ibu?
Sekarang begini saja.
Pak Maman ke rumah naik taksi, ambil mobil saya, biar saya berangkat langsung dari sini.
Iya, baik, baik, Pak.
Ya sudah, saya ke sana dulu ya, Pak ya.
Sudah, nasib Irwin lebih lama lagi tinggal di sel.
Semoga setelah ini ada perubahan sedikit pada anakku itu.